Memperingati Hari Kesehatan Nasional 12 November, Kementerian Kesehatan mengajak
Semua pihak mengampanyekan gerakan 56 detik tepuk tangan. Gerakan ini merupakan bentuk apresiasi.
Kepada tenaga kesehatan dan masyarakat. Peringatan Hari Kesehatan Nasional ke-50.
Turnamen digelar di tengah pandemi ini mengangkat tema Satukan Tekad Menuju Indonesia Sehat.
Sekretaris Jenderal Kemenkes, Oscar Primadi menyatakan, Kemenkes saat ini berfokus melakukan
Pencegahan dan penanganan pandemi COVID-19. Terus dengan adanya pandemi ini, bagaimana kita melihat
Bahwa sarana prasarana pelayanan kesehatan yang ada di tanah air kita sungguh meningkat dari
Sisi kemampuan, dari sisi kapasitas, dari sisi kuantitas. Jejaring laboratorium kita juga begitu.
Saat ini kita sudah mempunyai hampir 300 lebih ya, 370-an sekitar jaring laboratorium yang berada.
Di bawah kendali.
Teman-teman Litbangkes. Ini menunjukkan bahwa ada upaya-upaya effort yang terus kita lakukan, termasuk.
Di Puskesmas Panarukan, Situbondo, Jawa Timur, tepuk tangan bersama 56 detik.
Dilakukan para tenaga kesehatan bersama sejumlah keluarga pasien. Tepat pukul 12 siang mereka keluar.
Ruangan untuk berjajar di lorong pelayanan. Mereka juga mengheningkan cipta untuk tenaga kesehatan yang
Gugur dalam penanganan pandemi COVID-19. Suatu persembahan pada teman-teman petugas kesehatan yang sudah.
Gugur dalam melaksanakan tugas kemanusiaan di bidang kesehatan dan sebuah penghargaan juga, tepuk tangan.
Juga pada semua petugas kesehatan yang sudi atau yang rela untuk mengabdikan dirinya di kegiatan.
Kemanusiaan di bidang kesehatan. Selain tepuk tangan dan hening cipta, para tenaga kesehatan.
Turut melantunkan salawat nariyah. Tim Liputan CNN Indonesia.
Sigap, santun.